Rafael Alun Trisambodo, pejabat pajak sekaligus orang tua dari penganiaya putra petinggi GP Ansor mengundurkan diri.
Dari jabatannya sebagai Kepala Bagian Umum Kantor Wilayah DJP Jakarta Selatan II.
Selain itu, ia juga mundur dari statusnya sebagai pegawai negeri sipil di Direktorat Jenderal Pajak Kementerian Keuangan.
Dalam surat yang beredar, Rafael meminta maaf atas yang terjadi kepada keluarga David.
Terkait dengan penganiayaan yang dilakukan oleh putranya.
Ia juga menyatakan mundur dari jabatan dan statusnya sebagai PNS Kementerian Keuangan.
Surat tersebut dibenarkan oleh staf khusus Kementerian Keuangan Justinus Prastowo kepada cnnindonesia.com hari ini.
Sebelumnya, Menteri Keuangan Sri Mulyani resmi mencopot Rafael dari jabatannya sebagai Kepala Bagian Umum Kantor Wilayah DJP Jakarta Selatan II.
Hal ini imbas dari penganiayaan yang dilakukan oleh sang anak Mario Dandy Satriyo terhadap anak pengurus pusat GP Ansor David.
Meski demikian, Direktorat Jenderal Pajak mengaku belum menerima secara resmi surat pengunduran diri tersebut.